Jack dan Pohon Kacang.
Pada suatu ketika, ada anak kecil bernama Jack.
Yang tinggal bersama ibunya di sebuah rumah kecil di desa.
Mereka tidak mempunyai sumber penghasilan.
Mereka telah menjual semuanya untuk bertahan hidup.
Yang tersisa dari mereka adalah seekor sapi yang memberi mereka susu.
Mereka sangat miskin.
Tidak jarang Jack dan ibunya tidur dengan perut yang kosong.
Jack biasanya memerah susu sapinya setiap pagi.
Tapi sapinya harus diberi makan untuk menghasilkan susu.
Dan mereka tidak mempunyai uang.
Ibunya Jack berpikir sesuatu.
dia menghampiri jack dan memberi dia susu
Dan memberitahu untuk menjual sapinya.
Jack pergi ke pasar untuk menjual sapinya.
Dan di perjalanan, dia berjumpa dengan kakek tua yang unik.
Selamat pagi, Jack.
Ke mana kau akan membawa sapi ini, anak kecil?
Aku akan pergi ke pasar untuk menjual sapi ini.
Kau tidak harus pergi jauh untuk menjualnya.
Berikan aku sapi itu.
Aku akan membelinya.
Apa yang akan Anda berikan sebagai imbalan untuk sapiku?
Aku mempunyai penawaran yang bagus untuk anak baik sepertimu.
Dan apakah itu?
Aku akan memberikanmu 5 kacang ajaibku.
Jack sangat kebingungan.
Kacang ini tidak terlihat seperti biasanya.
Kacang itu terlihat sangat aneh.
Kacang itu besar.
Lebih besar daripada kacang mana pun.
Aku tidak mau kacang ini.
Apa yang akan kulakukan dengan ini?
Ini bukan kacang biasa, anak kecil.
Ini kacang ajaib.
Bagaimana cara kerjanya?
Kacang ini sangat ajaib.
Jika kau menanamnya semalaman.
Ketika pagi, kacang ini akan tumbuh sampai ke
Jack merasa yakin.
Dia menukar sapinya dengan kacang karena kacang itu ajaib.
Sekarang kacang ini menjadi milikmu yang ditukar dengan sapi.
Jack merasa sangat gembira untuk memberitahu ibunya.
Saat sampai di rumah, Jack tersenyum dan merogoh sakunya.
Lihatlah kacang-kacang ini, Bu.
Kau menjual sapinya untuk kacang-kacang aneh.
Kau menjual sapinya untuk beberapa kacang.
Betapa konyolnya kau.
Ibunya menjadi sangat marah dan membuang kacang-kacang itu keluar jendela.
Bocah yang konyol.
Jack sangat sedih.
Dia berlari ke lantai atas menuju kamarnya yang kecil di atap rumah.
Dia mulai berpikir sendirian.
Kenapa aku begitu sangat konyol?
Aku menjual sapi untuk kacang-kacang.
Dia menangis di atas tempat tidur dan tertidur tanpa makan malam.
Saat matahari terbit keesokan harinya, Jack bangun dan melihat keluar jendela.
Dia melihat pohon kacang yang sangat tinggi sampai menyentuh ke langit.
Dia sampai di pintu emas yang sangat besar, bersinar dengan sinar matahari.
Saat dia melangkah lebih jauh, pintunya terbuka.
Itu adalah kerajaan di langit.
Jack terpesona dengan keindahan kerajaan itu.
Saat dia memasuki kerajaan, dia melihat seekor raksasa yang menakutkan tidur di atas kursi.
Jack merasa sangat lapar setelah dia memanjat pohon kacang itu.
Lalu dia masuk secara perlahan lahan mencari jalan untuk pergi ke dapur.
Dia melihat beberapa buah buahan segar dan juga susu di sana.
Pada saat dia sudah dekat untuk mengambilnya, dia mendengar suara yang sangat keras.
Hah? Suara keras apa itu?
Jack sangat ketakutan.
Dia berlari untuk sembunyi di dalam sebuah lubang kecil.
P5.
Aku mencium darah seorang bocah Inggris.
Apakah dia hidup atau dia mati?
Aku akan menemukannya dan memakannya.
Tidak ada yang lebih baik daripada manusia panggang.
Raksasa itu tidak bisa menemukan manusia.
Lalu dia memakan makanannya yang berada di atas meja.
Dia mengambil kantung koin emasnya.
Dan menyimpannya di atas meja.
Raja.
Lalu dia pergi untuk.

Aku
lalu dia pergi untuk tidur
Pelan-pelan merangkak keluar dari tempat sembunyinya.
Dan memutuskan untuk mengambil kantong koin emas.
Berpikir jika ibunya tidak akan marah lagi padanya.
Hah, ini berat sekali.
Aku harus mengambil ini dan kabur dari sini.
Dia meluncur turun dari pohon kacang dengan kantong emas.
Dia pulang ke rumah dan memberikan koin tersebut kepada ibunya.
Sebuah kantong emas.
Hah, dari mana kau mendapatkan ini?
Jack memberitahu seluruh cerita itu pada ibunya.
Ibunya sangat bahagia karena mereka mempunyai emas.
Dan anaknya juga kembali dengan selamat.
Beberapa hari kemudian.
Jack memanjat pohon kacang itu lagi.
Dia sampai di atas dan menuju ke rumah raksasa itu.
Sekali lagi, Jack melihat raksasa itu tidur.
Tapi kali ini dia mendengkur.
Dengkurannya sangat kencang sehingga harus bersembunyi untuk menutup telinga.
Lalu raksasa itu terbang.
Jack melompat ketakutan dan bersembunyi di bawah tempat tidur.
Aku mencium bau darah bocah Inggris.
Dia hidup atau dia mati.
Aku akan menemukan dia dan memakannya.
Tidak ada yang lebih baik daripada manusia panggang.
Tidak ada anak di sini.
Raksasa itu tidak menemukan siapa pun.
Lalu dia mengambil seekor ayam betina dan berteriak.
Keluarkan telur emas sekarang.
Ayam betina itu mengeluarkan telur emas.
Lalu raksasa itu menyimpannya ke keranjang dan dia pergi tidur.
Setelah dia masuk, Jack mengerti sesuatu yang tampak jelas.
Dia mengambil ayam betina tersebut lalu dia bergegas turun dari pohon kacang itu.
Setelah dia pulang, dia menceritakannya pada ibunya.
Lihat, Ibu. Aku mendapatkan ayam betina kali ini.
Ia mengeluarkan telur emas.
Lihat bagaimana ini bekerja.
Keluarkan telur emas sekarang.
Ibunya Jack sangat bahagia dengan itu.
Untuk ketiga kalinya, Jack memanjat pohon kacang tersebut dan kembali lagi ke kerajaannya raksasa.
Kali ini, dia melihat raksasa itu memainkan musik menggunakan sebuah harpa yang sangat indah.
Dia bersembunyi di bawah meja.
Aku mencium bau darah bocah Inggris.
Dia hidup atau dia mati.
Aku akan menemukan dia dan memakannya.
Tidak ada yang lebih baik daripada manusia panggang.
Hari ini aku akan menemukannya dengan cara apa pun.
Dia mencari di sini dan di sana, tapi tidak bisa menemukannya.
Dia menjadi sangat lelah, lalu tertidur.
Sementara itu, Jack mengambil harpa dan segera akan pergi.
Tiba-tiba, harpa itu menangis.
Seorang anak mencuriku.
Dia membawaku jauh darimu.
Raksasa tersebut tiba-tiba terbangun dan melihat Jack dengan harapannya.
Marah, dia berlari menghampiri Jack.

Kau adalah orang yang mencuri ayam betinaku dan kantung emasku.
Untuk itu aku akan menghukummu.
Tapi Jack terlalu cepat untuknya.
Dia meluncur turun dari pohon kacang secepat yang dia bisa.
Dan raksasa itu menyadari kalau dia telah diperdaya.
Jack meluncur, meluncur dan turun dari pohon kacang secepat yang dia bisa.
Dan mengambil kapak dari rumahnya.
Dia mulai menebang pohon kacang tersebut.
Dan merusak mahkotanya.
Dan pohon kacang itu pun tumbang sepenuhnya.
Saat Ibu Jack melihat, dia merasa sangat khawatir.
Ibunya menyadari bahwa itu adalah kesalahannya.
Dia tidak menghentikan Jack dari mencuri barang-barang.
Jack menjadi serakah.
Dan dia bisa kehilangan nyawanya karena hal ini.
Sang ibu menghampiri Jack.
Merasa menyesal dan menjelaskan pada Jack.
Jack, maafkan ibu yang membiarkanmu mencuri sesuatu.
Ibu seharusnya memberitahumu.
Bagaimana jika raksasa itu menangkapmu?
Kau tidak akan ada lagi di hadapan ibu saat ini.
Ibu, aku mendapatkan pelajaran hari ini.
Aku akan bekerja keras untuk mengumpulkan uang.
Jack dan ibunya sekarang telah kaya raya.
Dan mereka hidup bahagia selamanya.